Pelatih Sintayong memimpin sesi latihan timnas Indonesia pada Rabu petang.
Menjelang laga melawan Brunei Darussalam di ajang kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia.
Pelatih asal Korea Selatan itu enggan meremehkan Brunei meski dalam ranking FIFA terpaut cukup jauh.
Di mana Indonesia menempati peringkat 147, sedangkan Brunei 191 dunia.
Hal senada diungkapkan Ketua Umum PSSI yang menyaksikan langsung jalannya latihan sehari sebelum pertandingan.
Erick Thohir menilai semua negara pasti ingin meraih hasil terbaik sehingga para pemain tidak boleh lengah demi lolos ke fase berikutnya.
Saya selalu menekankan ya ini kualifikasi, jadi tidak boleh menganggap remeh.
Semua negara pasti ingin bermain yang terbaik.
Insya Allah lolos, kita masuk ke tentu grup selanjutnya.
Nah, di situ makanya nanti ada pertandingan di bulan November, Maret, sama Juni.
Nah, itu kita fokus dulu.
Nah, kalau itu lolos lagi ya baru kita senyum dikit. Gitu.
Pertemuan terakhir kedua tim terjadi pada Desember 2022 di ajang fase grup Piala AFF.
Ketika itu Indonesia berhasil menang telak atas Brunei dengan skor 7 gol tanpa balas.
Meski begitu, Ketua Umum PSSI meminta para pemain tidak memandang lawan sebelah mata.
Karena itu saya hadir malam ini ingin memastikan para pemain tidak sebelah mata melihat Brunei.
Duel Timnas Indonesia versus Brunei Darussalam akan berlangsung Kamis 12 Oktober pukul 7 malam di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.